Weekend telah tiba, masyarakat Jakarta ini nggak jauh-jauh kalau penat ya wisatanya ke puncak.
Nah, saya mau menengok nih bagaimana sih ya euforia masyarakat wisata ke puncak saat pandemi baru mereda.
Apakah masih ketat prokes, macet atau tidak? Berapa lama ya perjalanannya?
Nanti kita lihat sekarang jam 7 lewat 24, yuk berangkat.
Saya pun berangkat menuju puncak dari wilayah Tendean, Jakarta Selatan melewati gerbang tol Kuningan 2, kemudian tol Jagorawi.
Perjalanan saya disambut dengan matahari pagi yang cerah dan belum terlihat kemacetan.
Sesampainya di gerbang tol Ciawi terdapat pengecekan ganjil genap yang akan mengarah ke puncak.
Ganjil genap ini diberlakukan untuk mencegah kemacetan panjang saat akhir pekan.
Setelah melewati gerbang tol Ciawi, memang sempat terjadi kemacetan menuju Gadog sekitar 1 hingga 2 km.
Namun setelah itu kembali lancar. Kemacetan ini lebih baik jika dibandingkan dengan 3 minggu sebelumnya.
Beberapa pengemudi yang kami temui memang memiliki berbagai tujuan ke puncak, mulai dari untuk staycation hingga ke tempat wisata. Mau ke mana nih? Mau ke villa.
Antrean kendaraan di Gadog terpantau padat merayap menuju puncak.
Sekarang jam 8.42 sampai Gadog.
Tadi perjalanan berarti dari Jakarta Selatan.
Sekitar 1 jam hampir 20 menit.
Perjalanan kami selanjutnya melewati Jalan Raya Puncak Gadog dan sempat kembali mengalami kemacetan padat merayap.
Namun setelah itu lancar kembali.
Saya pun sampai di tempat tujuan pertama, yaitu Telaga Saat Puncak titik 0 km Sungai Ciliwung.
Desa Wisata Tugu Utara pada pukul 9 lewat 50 menit.
Jika ditotal dari Jakarta, membutuhkan waktu sekitar 2,5 jam untuk sampai di sini.
Untuk memasuki kawasan, pengunjung diwajibkan menggunakan masker.
Di sini pengunjung dapat menikmati pemandangan alam kebun teh hingga telaga yang berlatarkan bukit-bukit hijau dengan semilir angin sejuk.
Berbagai aktivitas bisa dilakukan di sini seperti bersuah foto, berkeliling telaga, bermain perahu karet, hingga camping.
Terkait pemberlakuan prokes, pengunjung memang menggunakan masker.
Namun beberapa melepas ketika bersuah foto.
Ataupun saat makan.
Karena tadi mau foto, jadi saya agak lepas sih.
Jadi kalau misalkan ya tadi perjalanan ini kita pakai.
Sejauh ini kalau menurut saya kalau kondisi wisatawan segini sih oke ya.
Tapi kalau justru karena tadi saya lihat kan nggak begitu rame.
Jadi saya masuk gitu.
Awalnya sih takut, tapi sekarang kan udah zona hijau, jadi bisalah keluar, jadi aman lah.
Oke, ini kan duduk-duduk tapi nggak pakai masker, takut gak sih?
Sama orang juga jauh, jadi gak ngerasa takut sih.
Terkait jumlah pengunjung, pengelola mengatakan memang dibatasi hanya 25 hingga 50% di saat PPKM level 3.
Paling banyak sih di kita paling 500 karena areanya 5,8 hektar.
Ya beginilah, bisa lihat sendiri.
Memang tidak terlihat, tapi agak lumayan gitu.
Itu weekend aja sih.
Kalau weekday paling di 80 orang, 100 gitu.
Selesai menyejukkan mata,
Hanya menempuh waktu 15 menit, saya sampai di tempat kedua, yaitu Masjid Atta'awun.
Beribadah sholat di sini memang sudah diperbolehkan, namun dengan jarak ya.
Nah, sekarang saya sudah sampai di wisata religi di puncak Masjid At-Ta'awun.
Dan tadi sempat berbincang-bincang dengan pengurus masjidnya.
Dikatakan memang di level 3 ini terjadi peningkatan pengunjung nih.
Jadi yang tadinya di level 4 sekitar 500, sekarang bisa mencapai 1000.
Dan berdasarkan pantauan kami di sini,
Memang untuk protokol kesehatan di sini beberapa orang menggunakan masker seperti itu.
Tapi ada juga yang kita temui tidak menggunakan masker dan kurang prokes dalam hal jarak nih.
Dari keseluruhan wisata, euforia masyarakat wisata ke puncak saat PPKM level 3 memang cukup tinggi.
Namun hal ini juga diantisipasi dengan pemberlakuan ganjil genap.
Terkait prokes, walau tempat wisata sudah memperlakukan aturan.
Terkadang masih ada pengunjung yang tidak patuh.
Termasuk ada orang tua yang membiarkan anaknya beraktivitas tanpa masker.
Diharapkan pengunjung bisa tetap berwisata dengan protokol ketat.
Mengingat ancaman COVID-19 masih ada di sekitar kita.